Presiden Joko Widodo meninjau proses pembibitan sapi berkualitas di Desa Cibodas, Kecamatan Rumpin, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Selasa pagi.
Presiden Jokowi berharap proses pembibitan seperti ini merupakan program jangka panjang yang bisa mengantarkan Indonesia untuk swasembada daging sapi.
Setelah mendapat penjelasan detail mengenai pembibitan seleksi sapi-sapi berkualitas, Presiden berharap program ini akan bisa mencapai target dalam waktu 10 tahun ke depan.
Didampingi Menteri Pertanian, Menteri BUMN, dan Menristek Dikti, Presiden Jokowi meninjau peternakan penggemukan sapi milik PT Karya Anugrah Rumpin yang bekerjasama dengan Kemenristek Dikti dan LIPI.
Penggemukan sapi dilakukan dengan cara inseminasi buatan dan transfer embrio dari pejantan unggul.